Komite Olimpiade Indonesia memanfaatkan momentum presidensi G20 untuk mempromosikan.
ENOC World Beach Games 2023 di Bali. Hal ini dilakukan sebagai langkah sosialisasi kepada
Dunia bahwa Indonesia akan menjadi tuan rumah multi event olahraga pantai dan air level dunia.
Pada tahun depan. ANOC World Beach Games 2023 diklaim akan diikuti oleh 1.500 atlet dan 1.400
Ofisial dari 130 negara. Ketua KOI Raja Sapta Oktohari menyebut kesuksesan menjadi tuan rumah.
World Beach Games nanti tidak hanya berdampak positif bagi dunia olahraga Indonesia, tapi juga
Ekonomi dan Pariwisata Bali. Intinya adalah mensosialisasikan bahwa Indonesia berkesempatan.
Menjadi tuan rumah untuk.
World Beach Games tahun depan, di tahun 2023. Kemarin secara sepintas saya
Beberapa secara spontanitas menyampaikan ke beberapa rekan yang bertemu di jalan.
Mereka sangat antusias ketika kita sampaikan bahwa tahun depan Indonesia akan jadi tuan rumah.
Beach Game loh. Jadi balik datang lagi ke Indonesia.
Indonesia akan menjadi tuan rumah ANOC World Beach Games edisi kedua.
Terdapat 14 cabang olahraga yang dipertandingkan, mulai dari aquathlon, sepak bola.
Porli Volley Divisi Utama 2022. Tim Voli Putra Surabaya.
idianya youtube forests atau mercury outdoor programa di rial direktrik municipi
Dalam final divisi utama di Magetan, Jawa Timur pada Minggu.
Insamator mengalahkan Berlian Bank Jateng 25-21, 25-20, dan 25.
Hasil di Final Four divisi utama dianggap sebagai modal berharga untuk bertarung di kasta tertinggi tahun depan.
Ke depan akan menjadi lebih baik terus dan bisa menoreh prestasi yang semakin cemerlang.
Tentunya ini dari STAIN Pasundan dan Bin Samator, inilah adalah atlet-atlet terbaik kami.
Dan ini tentunya akan menjadi kebanggaan bagi kita.
Untuk ke depan kita harapkan ini bisa lebih baik lagi prestasinya.
Selain Surabaya Bin Samator dan Berlian Bank Jateng.
Tim lain yang menembus Final Four di voli musim ini adalah tim Indomaret Sidoarjo.
Serta STIN Pasundan, Bandung.